Di sisi lain, Ketua Umum Front Pembela Islam Muhammad Rizik Syihab menemui Jaksa Muda Tindak Pidana Umum Kejaksaan Agung.
Ya, ia berharap berkas kasus penodaan agama dengan tersangka Basuki Tjahaja Purnama segera dinyatakan lengkap oleh jaksa penuntut umum.
Ditemani oleh juru bicara Front Pembela Islam, Munarman, Ketua Umum Front Pembela Islam,
Muhammad Rizik Syihab mendatangi Kejaksaan Agung untuk mewakili Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI.
Ia berharap agar berkas dinyatakan lengkap atau P21 oleh jaksa peneliti dan selanjutnya segera disidangkan.
Selain itu, Rizieq juga tetap meminta kepada penegak hukum agar Ahok dilakukan penahanan atas kasus yang menjeratnya.
Jika tuntutan tersebut tidak terpenuhi, maka rencana unjuk rasa pada 2 Desember mendatang akan tetap berlangsung.
Sekali lagi, aksi bela Islam ketiga insya Allah akan tetap digelar pada hari Jumat tanggal 2 Desember.
Dan itu merupakan.
Aksi superdamai, aksi unjuk rasa yang dilindungi oleh Undang-Undang Nomor 9 Tahun 19.
Siapa pun manusianya di Indonesia ini tidak berhak untuk melarang.
Sekali lagi saya katakan tidak berhak untuk melarang.
Karena pada pasal 18 ayat 1 dan 2 Undang-Undang Nomor 9 Tahun 98.
Dinyatakan barang siapa yang melarang atau menghalang-halangi dengan kekerasan warga negara yang hendak menyampaikan pendapatnya.
Di muka umum, maka dipidana 1 tahun penjara.